kepala ekonom bca david sumual mengatakan penetapan upah minimum akan mengacu pada angka inflasi september yang kebetulan tertinggi sepanjang dua ribu dua puluh dua yakni lima sembilan
Tujuh anggota juri memberi Depp 15 juta dolar AS sebagai ganti rugi.
Metode pencarian kami juga mendapatkan informasi.
Perhitungan upah minimum yang jelas.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan perekonomian Indonesia tahun 2023 tetap resilient.